Hati kecil aku tuh jatuh cinta sama kamu.
Yang bener aja.
Apa bang?
Tidak ada satu peristiwa pun yang bisa menghalangi pertemuanku denganmu, Lolita.
Tunggu Lolita, tak ada satupun yang bisa menghalangiku karena cintaku tulus dan tak dapat dikalahkan.
Tidak satu pun yang dapat menghentikanku.
di situ saya menghentikan
Mas, ini ada apa-apaan? Kok ada Om Anwar di sini?
Nggak tahu saya.
Udah jelas kok, Mbak.
Itu kan yang dihafalin dia dialog saya.
Mbak Vera mau menggantikan peran saya.
Nggak apa-apa, silakan.
Jangan marah dulu.
Saya yakin pasti ada kesalahpahaman di sini.
Masalah, Mbak.
Kalau hanya telat 2 jam, Mbak harus menggantikan saya, nggak masalah.
Tapi kok harus digantikan sama Del Om?
Saya ini aktor besar, the best.
Ingat, Mbak, sampai kiamat saya tidak akan pernah melupakan penghinaan ini.
Mas, tunggu dong, Mas.
Oke. Sekarang saya mau tanya siapa yang berbuat ini semua, ha?
Siapa tanggung jawab?
Iya, ini mau bangun.
Lu biang keladinya.
Bukan, bukan Abi.
Kalau bukan siapa?
Oh. Apa kabar, Fer?
Fer, apa kabar, Fer?
Gue udah sangka pasti lo deh.
Gua kasih tahu dulu, Per, nggak gitu.
Udah.
Pinter juga tuh kebo. Begitu dilepas orang langsung nyerang kamu.
Sialan kamu. Mentang-mentang saya lagi apa sih ketawain.
Saya udah mendingan.
Maksud saya waktu jatuh sakit juga tuh.
kalau nak njabat ada siapa mah
Tahu. Hah, dia aja bilang ya, kalau kita itu harus milih cewek yang jauh lebih bego dari kita.
Lu cocok dong sama Putri.
Putri. Ya emang sih gue cocok sama dia. Tapi gimana, Vin?
Gue udah bosen banget sama dia.
Gue tuh pengen banget putusin dia, tapi nggak tahu caranya gimana.
Tau gak lu? Dia ngajak gue ke mana?
Hah? Lu ikut?
Eh, serius, cuman gimana ya harga diri gue, Vin.
Kalau misalnya nanti dia hamil, gue hamil, gimana kan ribet.
Jadi lu bener-bener udah gak mau lagi sama dia?
Ya, ambil aja dah siapa yang mau dah.
Aku juga.
Beneran gak mau pergi lagi sama dia?
Beneran, yang antri buat gue banyak, nggak level.
Sekali cerita tentang kamu. Dan dia bilang kamu itu cantik, ternyata memang bener ya. Terima kasih, Tante. Eh, tapi ngomong-ngomong.
Mau bicara. Oh, jadi tahu juga soal kejadian itu? Tahu dong, Tante. Aduh, aduh, kenalin dong sama Tante, ceritain.
Tante pengen tahu itu kebo punya siapa. Tante mau bilang terima kasih. Apa? Kerbau? Si Om.
Bonyok begitu kan karena ditabrak kebo.
Kurang ajar. Masa gue dibilang kerbau sih? Bukan begitu, Per. Sebenarnya... Tunggu, tunggu, tunggu. Kok kamu jadi marah sama si
Om sih, Fer? Jadi begini, Tante, kejadiannya. Om Anwar bikin kacau di lokasi syuting saya. Makanya saya
Marah, nggak sengaja dia ketonjok. Nah, saya ke sini mau minta maaf. Malah dibilang kerbau.
Bagus ya. Udah mulai mau dilaporin sama Juleha ya.
Lu si cewek aja mau dicium mulu, nggak beres lo. Cowok juga aku mau. Kamu mau nggak kalau aku cium?
Lupa lu ya. Jangan cium gue. Perjanjian tuh.
Terus masalahnya apa sih? Gini nih.
Gue tuh udah pengen putus banget. Tapi.
Utang gue banyak. Susah jadinya.
Kamu bunuh aja dia, biar dia jadi hantu.
Aku juga bisa nyiumin dia terus.
Salah gue cerita sama hantu.
Kalau enggak gini deh.
Nanti di depan dia.
Kamu selingkuh aja sama cewek lain. Gampang kan?
Ya, Fer, mana gua tahu. Oh.
Gue tunggu paling lama 20 menit.
Kalau lu nggak keluar sama dia, gue botakin pala lo.
Sama dia aja tuh kamu selingkuh.
Mimpi lu gila, eh.
Anjing herder sama dia.
Kalahkan di ke mana-mana.
Ogah gua.
Muka gue yang herder.
Cewek galak nggak jaminan.
Kalau udah kena cium juga, paling galaknya hilang.
Aku tuh udah lama banget perhatian kamu.
Hati kecil aku tuh jatuh cinta sama kamu.
Yang bener aja loh.
Bang, pipi gue. Kurang ajar.
Ini kan cowok gue.
Dasar lo ya.
Benar kata semua teman-teman gue.
Lu tuh tukang selingkuh.
Gue kenapa sih? Ada apa sih?
Gak apa-apa, Fer. Nggak terjadi apa-apa kok.
Kapan dong tinggal di kamar Abi?
Nggak mau gue. Lu udah cewek, Pe.
Buset, kacamatanya tuh baru ya, Om.
Beli di mana tuh?
Ini bukan kacamata, tahu?
Ini memar. Gara-gara kamu.
Jadi kamu harus segera bayar tuh.
kalau nggak siap siap pindah dari rumah ini
Saya usahain, Tante, secepatnya dong pasti.
Kita udah bosen nungguin.
Kamu ngelunasin utang.
Ada.
Udah ya, gue mau siap-siap dulu.
Dapat dari mana dia uang segini banyak?
Emangnya dia udah jadi mafia sekarang?
Selamat pagi semuanya.
Ini bukan masalah utang ya.
Put, apa kabar, Put?
Sebelumnya aku minta maaf ya.
Soal kemarin ya.
Ya, aku udah jujur sama kamu.
Kalau aku tuh nggak bisa nganterin kamu ke Amerika.
Ya kan, nggak apa-apa ya. Gak apa-apa.
Kamu yakin gak mau jemput aku?
Emang kamu udah ada pengganti.
Masa dia ke sini nggak mau jemput gue?
Emangnya dia udah punya penggantinya apa?
Udah tahu.
Dia mau jemput gue?
Ya udah, gue juga nggak ingat.
Udahlah, lupain aja sekarang. Yang penting gue udah dapet cinta.
Aku mau ke Amerika sama Putri.
Katanya kamu sayang sama aku.
Habis kamu sukanya nyuruh-nyuruh.
Cinta itu kan harus take and give.
Tapi udahlah, nggak apa-apa.
Yang penting sekarang aku udah ketemu sama cinta sejatinya aku.
Jadi nggak perlu ada rasa takut lagi.
Sekarang yang ada cuma cinta.
Udah jam berapa nih? Udah telat. Iya, sayang. Kalau sampai
Ketinggalan pesawat gue hajar lo ya. Sayang, tunggu, tunggu. Sayang. Sayang, sayang, tunggu, sayang. Mirip siapa tuh? Mirip, mirip, mirip.
kalau sampai ketinggalan pesawat gue hajar lo ya
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa lagi.